Glenn Fredly juga dikenal sebagai musisi yang aktif berinovasi untuk kemajuan musik Indonesia.
Bahkan juga menjadi salah satu musisi yang terdepan dalam inisiasi Ambon sebagai kota musik oleh UNESCO.
Dan kita sudah terhubung dengan Kepala Badan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia tahun 2015 sampai 2019.
Sekaligus Komisaris Utama PT Garuda Indonesia, Pak Triawan Munaf.
Selamat malam, Pak.
Iya Pak, kita sama-sama berduka, masih diselimuti duka.
Namun kali ini kita akan sama-sama mengenang sosok almarhum Glenn ini, Pak.
Sejauh ini bagaimana kemudian koordinasi dengan Glenn dalam memajukan musik Indonesia?
Terutama saat Pak Triawan menjabat sebagai Kepala Bekraf, Pak.
Ya, jadi karena salah satu tanggung jawab saya di Bekraf itu adalah memajukan musik, ya, tentunya ekosistemnya.
Karena kita masih tidak memiliki ekosistem yang benar dalam industri musik di Indonesia.
Sehingga kami punya program.
Yang sebetulnya merupakan jawaban atas semua kegundahan para musisi termasuk Glenn, ya.
Program yang disebut Portamento.
Nah ini memang Glenn sudah tahu, namun dalam perjalanannya kan tentu belum bisa selesai begitu saja program itu.
Karena program itu masih rumit, sangat rumit untuk pembuatannya.
Namun dengan Glenn itu kita melalui berbagai diskusi.
Di antaranya waktu Glenn menggagas sebuah konferensi musik.

Yang sangat diberi perhatian oleh para musisi sehingga banyak sekali musisi-musisi Indonesia yang punya nama besar datang ke Ambon.
Karena mengetahui yang membuat itu juga adalah Glenn.
Pokoknya kalau Glenn bikin apa-apa itu semua orang pasti percaya.
Karena selalu didahului dengan niat yang baik, ya, hati dan passion.
Glenn adalah seorang yang sangat dipercaya.
Untuk itu. Sehingga kalau dia mengadakan
Apa-apa, walaupun tentu tidak.
Tidak bisa selalu tuntas.
Tapi apa yang dia lakukan itu selalu.
Menggerakkan yang lain.
Itu adalah Glenn.
Tapi kita bicara soal sosok almarhum ini.
Kan tidak hanya di dunia musik, bahkan.
Di film juga.
Memproduseri begitu ya sebuah film.
Yang juga ingin.
Bagian dari timur Indonesia. Ini.
Saat itu seperti apa, Pak?
Masih ingat tahun 2015 itu Glenn.
Sebuah film bersama.
Saya lupa judulnya, maaf. Tapi.
Waktu itu dengan presiden.
Hari Film Nasional.
Dan seorang Glenn itu tidak mau mungkin.
Harus film yang memiliki misi dan.
Di situ dia keluar passionnya.
Di situ dia keluar semangatnya.
Karena itu apa pun yang
Dia lakukan selalu ada tujuannya.
Selalu ada masalah.
Yang dia lihat dari hati nuraninya.
Bahwa ini adalah masalah.
Yang harus diselesaikan melalui.
Film itu berjudul Cahaya dari Timur ya Pak ya.
Yang digarap bersama dengan Cahaya dari Timur.
Angga Dwimas. Pak, kita sedikit
Flashback, kapan terakhir
Pak Triawan berinteraksi dengan almarhum ini?
Dan apa saat itu yang
Dibicarakan antara seorang.
Triawan Munaf bersama dengan Glenn Fredly.
Ya, saya bertemu terakhir.
Waktu WhatsApp group kita.
Kan kita memiliki WhatsApp group.
Walaupun saya bukan
Biduan, tapi saya diajak serta.
Nah, itu kita melakukan temu apa? Temu.
Kopi darat apa ya? Temu. Ya.
Di tempatnya, di restorannya.
Glenn di rumah.
Di situ kami bertemu.
Tapi memang tidak terlalu banyak.
Yang dibicarakan secara serius hanya.
Tapi saya melihat di situ Glenn sudah.
Saya ada melihat begitu.
Apa yang dibawa.
Penyakit yang dibawa oleh Glenn ini mungkin.
Memang sudah lama.
Ada di Glenn.
Tadi saya sempat berbincang sebelumnya.
Dengan Pak Triawan. Pak Triawan sempat menyatakan bahwa
Bahkan Glenn Fredly ini juga sempat.
Bicara soal telur, Pak.
Cukup tinggi itu Pak, seperti apa?
Dia mengirim satu WhatsApp kepada.
Mas Duki, dia bilang begini.
Terima kasih Pak, kasihan ini.
Dekat rumah saya nggak ada.
Gula ya di kelurahan.
Pondok Cabe Ilir, Tangerang Selatan.
Miskin, kota, dan warga.
Tidak bisa akses mendapatkan gula pasir.
Terima kasih, Pak.
Maafkan laporan tentang gula.
Supaya tidak ada masalah lebih lanjut.
Ini kemarin, jadi sedang kejadian ini.
Sejak kejadian COVID ini. Dan saya yakin.
Glenn pun sudah tidak sehat ya.
Dia masih punya kepedulian yang tinggi.
Masalah gula di
Pondok Cabe Ilir, Tangerang Selatan.
Coba itu sesuatu.
Yang luar biasa untuk saya.
Saat-saat terakhir dia masih memikirkan orang lain.
Musisi yang populer.
Tidak hanya yang dipikirkan.
Adalah dirinya saja, namun juga berbagai pihak.
Tidak hanya di bidang musik, tapi juga di bidang film.
Bahkan hal-hal seperti lingkungan.
Sekitarnya pun juga coba disuarakan.
Kepada pejabat negara ya Pak.
Karena dia memiliki akses ya Pak.
Ya? Iya, dia memiliki akses.
Dan itu dia gunakan.
Walaupun tentu tidak selalu ada solusi segera.
Dan para pejabat yang mendengarkan pun.
Sangat serius mendengarkan.
Keluhan dari Glenn tentang ketidakadilan.
Dia sangat benci sama intoleransi. Ya.
Dan dia sangat ekspresif.
Yang dia lalui jalur-jalur yang benar.
Dia nggak pernah berteriak-teriak.
Demo atau apa.
Dia melalui jalur yang benar.
Suara dia akan didengar.
Baik, terima kasih banyak Pak Triawan Munaf.
Sudah bergabung bersama kami malam ini.
Sudah sama-sama mengenang sosok almarhum.
Yang pastinya kisahnya.
Atau karya-karyanya juga akan selalu menemani.
Hari-hari kita meskipun sudah tiada.
Terima kasih banyak, Pak. Selamat malam.
Al-Fatihah untuk Glenn Fredly.
Siap. Selamat malam, Pak.